Saya gak bakal sampai ke sana. Kenapa? Gak ada ongkos. Saya kecopetan lagi. Hah? Bos bener, dia nggak bakal sampai ke sini. Kenapa? Gak ada ongkos, dia kecopetan lagi. Hah? Dia kecopetan lagi katanya.
Selamat pagi, Bos.
Kamu jangan posesif gitu ah.
Terus kenapa kamu kepo?
Mau tahu saya di mana.
Di markas nggak ada siapa-siapa.
Saya di taman.
Mau ketemu sama calon mahasiswa baru.
Barusan saya nelfon Marina di reject.
Saya mau tanya dia di mana?
Dia lagi OTW ke sini.
Kok Marina gak ngajak saya?
Dia udah gak mau partner sama kamu.
Kamu cari partner baru.
Kita tunggu dan kita sambut kedatangan calon.
Sampai mana dia? OTW. Halo. Halo.
Saya Risa, yang pernah ngelamar ke kafe Bapak. Iya. Nomor kamu.
Sudah saya save. Bisa ketemu, Pak?
Waktu saya panggil.
Bilang kalau kamu sudah punya.
Kerjaan, saya langsung cari yang lain. Maaf, sekarang.
Lowongannya sudah terisi. Saya.
Mau bahas.
Dia udah sampai mana?
Bos Bubun udah ngasih uang ke saya.
Buat bayar hutang ke Sylvia.
Sebelum saya terima.
Saya udah nanya dulu sama Sylvia.
Mau atau enggak?
Uangnya udah kamu kasih ke Sylvia?
Abis ini baru mau nelfon.
Mau nanya dia di mana?
Saya mau antar uangnya.
Willy udah terima uang dari Bubun.
Buat bayar utang ke Sylvia.
Tapi baru setengahnya.
Sylvianya mau nggak?
Uangnya udah di saya.
Langsung saya antar aja ya.
Kamu di mana?
Kata Kang Ujang.
Willy udah terima uang dari Bubun?
Barusan Willy udah ngasih tahu langsung ke aku.
Barusan yang nelpon Willy?
Dia barusan minta share loc.
Mau nganter uangnya ke aku.
Masih belum diangkat.
coba sekali lagi
Coba sekali lagi.
Itu HP-nya dari tadi bunyi terus.

Dari tadi ditelepon kenapa nggak diangkat?
Saya lagi diangkut.
Kamu udah sampai mana?
Dia kelewat katanya.
Kenapa bisa kelewat?
Padahal kamu ngasih petunjuknya sudah jelas.
Kita bakal ketemu di mana?
Suatu taman yang semua warga Kota Bandung mestinya tahu.
Mungkin dia warga baru, Bos, pindahan dari daerah lain.
Saya jadi nggak yakin dia bakal sampai ke sini.
Kayaknya saya gak bakal sampai ke sana.
Gak ada ongkos. Saya kecopetan lagi.
Bos bener, dia gak bakal sampai ke sini.
Gak ada ongkos, dia kecopetan lagi.
Dia kecopetan lagi katanya.
Udah, suruh pulang aja.
Kamu pulang aja.
Kamu partner sama Risa lagi aja.
Susah kerja satu tim kalau udah nggak percaya.
Lebih baik saya cari partner baru daripada balik lagi partner sama Risa.
Ya.
Saya datang baik-baik.
Saya mau ketemu Pak Junaedi.
Bilang suruh ke sini.
Kalau dia nanya ada apa, bilang aja ada yang penting.
Harus langsung suruh dia ke sini.
Yang tadi siapa?
Tadi sih nyebutin namanya Risa.
Maksud aku yang mau ngelamar kerja.
Kayaknya udah diterima.
Jangan-jangan dia buat gantiin aku.
Kayaknya aku gak lolos masa percobaan.
Kamu gak usah khawatir.
aku bisa jaga rahasia
aku bisa jaga rahasia
aku bisa jaga rahasia
aku bisa jaga rahasia
aku bisa jaga rahasia
aku bisa jaga rahasia